Uyghur adalah etnis minoritas yang tinggal di Provinsi Xinjiang, Tiongkok.
Provinsi ini merupakan titik temu antara etnis Tiongkok dan etnis Timur Tengah.
Penduduknya yang mayoritas muslim membuat hidangan khasnya sangat dipengaruhi budaya Timur Tengah.
Yuk kita kenalan dengan salah satu sajian kuliner khas Uyghur yang paling terkenal.
Tekstur mie nya agak tebal dan disajikan dalam porsi besar.
Adonan tepung, air, dan telur ditarik, dilipat, lalu direbus di air mendidih selama 2 menit.
Mie Dapanji bisa dinikmati dengan ayam kampung yang dimasak dengan kentang yang dipotong besar-besar.
Dan cabai khas Xinjiang.
Salah satu rempah yang jarang ditemukan di Indonesia adalah bunga lawang.
Menurut Chef Yanto yang biasa mengolah hidangan khas Xinjiang,
Aroma khas bunga lawang cocok untuk menghilangkan bau mulut.
Selain mie ayam khas Xinjiang atau dapanji, ada
potongan besar pahat kambing diolah dengan kambing
Potongan besar paha kambing diolah dengan
Jahe, bawang bombay, daun bawang, dan telur lalu ditusuk memakai tusukan sate besi.
Sewaktu dibakar, sate harus terus diputar, lalu ditaburkan bumbu khas Xinjiang bernama ziran.
Ziran mirip dengan bumbu rempah jinten, tetapi lebih gurih dan pedas.
Sate dibakar sampai matang dan semua pinggiran daging yang gosong digunting.
Kenapa lebih lebar? Karena ini bisa menyerap sausnya lebih banyak.
Waktu dimakan, wow, itu sausnya sama mie-nya mantap sekali.
Dan selain itu, mari kita lihat ini sate daging kambingnya.
Kalau misalnya kita lihat memang ini tekstur dagingnya juga beda.
Karena memang ini fresh setiap hari.
Kalau misalnya Anda order langsung dipotong, langsung dibakar juga.
Ini kalau misalnya tadi saya pakai sumpit, wah tuh.
Langsung saja dagingnya ini bisa langsung, wah, empuk sekali.
Dan tentunya ini semuanya juga halal.
Dan bagus untuk kesehatan kita di masa buka puasa.
Belum banyak restoran khusus masakan Uyghur di tanah air.
Di Jakarta pun baru ada satu dengan teknik masak ala Uyghur.
Yang banyak menggunakan rempah dan ala Sichuan yang bercita rasa pedas dan gurih.
Maggie Kalista, Julian Asri, Jakarta.